Setiap pembicaraan kamu selalu mengatakan bahwa saya ingin Andi mati.
Lihat dulu duduk persoalannya.
Jangan nuduh sembarangan.
Doa ini hanya mengundang anak yatim yang tidak kenal keluarga kita maupun Riri.
Pokoknya saya tetap nggak setuju.
Anda tidak lebih baik dari saya.
Riri dan bayinya sudah mengalami berapa masalah.
Dan ini sudah menyangkut masalah jiwa.
Dan doa ini semua kita anjurkan supaya Riri dan bayinya selamat.
Sampai akhir hayatnya.
Kamu tidak pernah memperhatikan mantu dan cucu kamu sendiri.
Kamu jangan sembarangan ngomong.
Kata siapa saya nggak ada perhatian?
Anda tidak mau datang.
Gini aja deh, Pa.
Kalau emang Ibu Irin nggak mau datang ya udah.
Dengar ya, kalau Anda mau datang di undangan ini, pintu saya terbuka.
Tapi kalau Anda tidak mau, jangan ganggu.
Kami izin Bu Iren.
Orang tua itu emang senengnya nuduh saya yang enggak-enggak.
Aku mau ke Mall Cahaya Gemilang.
Mau beli ternak.
Pernik dan kebutuhan untuk acara 7 bulanan.
Kamu gak bisa nyuruh orang aja.
Kan ada Tanti, ada Mak Waro, ada Mama.
Aku udah punya konsep soalnya dan aku tahu aku mau beli apa.
Dan biar anak aku tahu kalau aku sayang sama dia, Mam.
Mama dulu juga gitu.
Setiap ada acara kamu atau Arman pasti mama harus beli.
Terus mama ngedekor sendiri semuanya.
Makasih ya udah mau ngerti, Mam.
Tapi kamu jangan sendiri ya, Mama temenin.
Bentar, Mama ambil tas dulu.
Enggak usah, Mam.
Kamu gak bisa pergi sendiri dong, Ri.
Kan belum lama kamu hampir aja dicelakain sama Karin.
Siapa tahu aja Karin masih mengintai kamu loh.
Aku gak sendiri, Mam.
Kamu sama siapa?
Aku sama Haris.
Dia maksa aku untuk ikut dan.
Aku mau nolak gak enak.
Soalnya kan ya ini anaknya dia juga kan, Mam.
Kamu bayangin perasaannya Tanti.
Biar gimana kan itu suaminya.
Mama bukannya suka sama Tanti.
Mama juga ada gak sukanya sama Tanti karena dia hampir mencelakai kamu.
Kita kan sama-sama perempuan, sayang.
Tanti udah ngizinin kok.
Nanti udah ngizinin.
Tolong izinkan aku untuk ngantar kamu buat beli pernak-pernik selamatan.
Enggak, Riz, nggak usah.
Aku dianterin mama aja ya.
Aku udah tahu semuanya kok.
Haris pengen nganterin kamu kan?
Iya, tapi aku tolak kok.
Lagian juga Haris kan ayah dari bayi kamu.
Emang kamu gak keberatan aku pergi sama dia?
Enggak, sama sekali.
Malah aku anjurin.
Kasian juga kalau kamu pergi sendirian.
Tanti makasih banyak ya.
Kamu baik banget sama aku.
Aku harus terlihat baik di mata Riri.
Supaya dia percaya aku sudah berubah.
Jadi, dia nggak akan pernah mencurigai aku.
Kamu gak tahu apa yang sebenarnya aku rencanakan.
Rencanakan, Ri.
Kamu gak akan pernah menyangka.
Ya udah kalau gitu.
Jangan lama-lama.
Saatnya aku menghubungi Andi.
Dia harus tahu semua ini.
Aku.
Aku.
Andi, kamu lagi di mana sekarang?
Di rumah baru aja nyampe dari Bandung.
Mas Haris bikin masalah lagi?
Ternyata Haris punya perempuan simpanan.
Dan perempuan simpanannya lagi mengandung anaknya Haris.
sampai ketemu di rumah
sampai ketemu di rumah
Apa ada hubungannya sama belanjaan peralatan bayi sebanyak itu?
Kalau emang benar.
Mas Haris harus ditegur.
Dia udah bener-bener keterlaluan itu.
Kalau kamu mau lihat langsung.
Mereka lagi ada di Mall Cahaya Gemilang.
Mereka lagi belanja di sana berduaan.
Ya udah, aku ke sana deh.
Iya, makasih ya, Ndi.
Ya, ntar aku kabarin.
Kalian sekarang pasti akan hancur.
Mall ini. Gue harus cari.
Bener dia sama selingkuhannya. Gue bener-bener gak nyangka, Mas.
Mas, tadi orang yang di sini cewek sama cowok ke mana ya? Iya, ke sana, Bang.
Yang tinggi kan? Ke mana?
Makasih ya. Situ. Andi, Andi.